Menteri Pariwisata dan Badan Ekonomi Kreatif mengunjungi Desa Wisata Terong di
Kecamatan Sijuk, Belitung, Jumat lalu. Kedatangannya untuk berdiskusi dengan pelaku usaha mikro kecil.
Dan Menengah UMKM kawasan Desa Terong dan meninjau berbagai usaha mikro di ekonomi kreatif. Desa
Wisata yang berjarak sekitar 16 km dari pusat kota Tanjung Pandan ini dirintis pertama kali.
Tahun 2013. Lokasi yang digunakan untuk pusat kreativitas warga Desa Terong adalah bekas tambang.
Timah masyarakat. Masyarakat setempat bersama-sama merintis kawasan ini untuk mengembalikan lahan.
Agar lebih bermanfaat. PIC Desa Wisata Terong, Iswandi, menceritakan perjalanan desa dalam merintis.
Desa wisata. Konsep desa wisatanya bagaimana kita memberdayakan masyarakat secara nyata dan bagaimana.
Kita menggali semua.
Potensi di desa ini menjadi potensi yang bisa membantu memajukan ekonomi masyarakat. Dan
Mensejahterakan masyarakat Desa Turangwani. Menteri Sandiaga yang menilai para pelaku UMKM membuka lapangan.
Kerja bagi warga setempat. Dan saya harapkan tadi masukan-masukan dari pelaku ekonomi kreatif yang
Menyampaikan beberapa program pemerintah seperti Big Promo, program kami bantuan insentif pemerintah.
Tadi harapan ada satu bauran kebijakan yang mempermudah ongkos kirim, mempermurah ongkos kirim.
Bagi para pelaku ekonomi kreatif sih. Saya juga berharap Pak Gubernur dan Pak Bupati serta semua.
Jajarannya Pak Wakil Bupati memberikan satu keberpihakan kepada para pelaku ekonomi kreatif.
Sandi meminta Gubernur dan Bupati Belitung fokus memberikan perhatian kepada para pelaku UMKM untuk
Meningkatkan ekonomi serta lapangan kerja. Bella Mulacela, Nugrah Endrianto, Belitung.